Kalian tak bisa mengalahkan.
Kumohon dengarkanlah aku.
Aku sudah mendengar kabar kesaktianmu.
Dan sepertinya itu semua benar.
Para resi harimau.
Kenapa kalian datang ke sini?
Kami mendengar suara, Syekh.
Ada maksud dan tujuan apa saya datang kemari?
Aku ingin bertanya pada kalian.
Tentang kematian Raden Kian Santang.
Mengapa saya ingin tahu tentang kematian Raden Kian Santang?
Karena aku ingin tahu.
Kapan dia meninggal?
Dan apa penyebab kematiannya.
Raden Kian Santang meninggal kemarin.
Akibat terkena jurusnya sendiri.
Seekor ular tidak mungkin mati oleh bisanya.
Dan seorang pendekar tidak mungkin mati oleh jurusnya sendiri.
Raden Kian Santang meninggal dunia berkelahi dengan Argadana.
Yang hidup kembali dari darah suci Raden Kian Santang.
Itu tidak bisa terjadi.
Kian Santang harus bisa hidup kembali.
Sebagaimana hidupnya Argadana.
Kami sependapat dengan Syekh.
Sejak meninggalnya Raden Kian Santang.
Dan dimakamkan di sini.
Kami melihat seperti ada sesuatu yang aneh.
Pada malam hari.
Makanya selalu bercahaya.
Tidak ada putus-putusnya.
Aku jadi penasaran dengan kuburan ini.
Kita harus membukanya.
Jangan sampai jasanya rusak sebelum rohnya kembali.
Mari kita serahkan tenaga dalam kita.
Hanya segitu kemampuan kalian.
Kalian bukan tandinganku.
Siapa pun akan menghalangi perjalananku.
Pasti akan mati.
Benar-benar jurus yang sangat hebat.
Kalau aku tidak melihatnya sendiri.
Aku tidak akan percaya.
Lancang sekali kau mengganggu perjalanan.
Aku adalah bagian dari keluarga kerajaan Pajajaran.
Baik kau simpan saja.
Aku tak peduli.
Prajurit, tangkap dia!